Saya sama Bening belum tahu mau tinggal di mana.
Boleh nggak saya sementara tinggal di warung ibu dulu?
Saya bingung harus bawa ke mana.
Saya tinggal di sini, saya sekalian bantu ibu jaga warung.
Insya Allah aman.
Itu udah janji aku sama Mas Aldi.
Dan aku akan tepati janji aku, Ma.
Jadi, aku akan temukan anaknya Mas Aldi.
Dan Raka akan rawat.
Dasar keras kepala.
Kok agak demam sih badanmu, Nak?
Kamu gak apa-apa kan?
Apa yang dirasain, nak?
Aku gak apa-apa kok, Bun.
Apa sakitnya Bening makin parah?
Bunda tenang aja.
Bunda ke warung aja.
Aku tungguin di sini.
Kan Bening anak yang kuat.
Bunda nggak usah khawatir.
Nah, ini Pak. Ini.
Pak, sini, Pak.
Sebelah sini, Pak.
Masuk, Pak, masuk, masuk.
Sebentar, Pak ya.
Waalaikumsalam, Pak RT.
Iya, Bu.
Saya mau benerin genteng.
Soalnya yang mau nyewa tuh kabarnya mau datang besok.
Maaf, Bu, ya, jadi nggak enak saya, Bu.
Iya Pak, nggak apa-apa kok.
Iya Bu, sebentar Bu ya.
Kasih saya waktu untuk beres-beresin tas saya.
Iya Bu, silakan Bu.
Kontrakannya udah ada yang mau nyewa.
Kita beresin barang-barang kita ya.
Kita pindah ya, Bun.
Bening lagi demam.
Aku harus ke mana ya?
Kamu biar Bunda gendong aja ya.
Gak usah, Bunda nanti kecapean.
Kan kamu lagi gak enak badan, nak.
Bunda gendong yuk.
Sini nak, biar Bunda gendong ya.
Gimana, Bu, yang ngomongnya? Saya jadi nggak enak, Bu.
Saya justru yang harusnya terima kasih.
Makasih ya Pak RT, udah bantuin saya.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Sini, Pak, sini, Pak.
Kita tinggal di mana?
Ini Bunda lagi mau pikirin.
Aku harus cari tempat tinggal.
Tapi aku nggak ada uang sama sekali.
Kamu duduk di sini dulu. Sini, ya.
Saya udah gak bisa tinggal di kontrakannya Pak RT, Bu.
Kata Pak RT udah ada yang mau sewa tempatnya.
Bu, saya sama Bening belum tahu mau tinggal di mana.
Boleh nggak saya sementara tinggal di warung ibu dulu?
Bening juga lagi sakit.
Saya tinggal di sini, saya sekalian bantu ibu jaga warung.
Kamu itu bikin ibu serba sulit aja, Nay.
Bu, Bu Lela, bungkusin nasi pakai telur balado sama sayur sama teh anget satu di sini ya.
Ibu mau ngambil teh dulu ya.
Sepertinya Bu Lela masih keberatan.
Sampai gak jawab permintaanku.
Aku harus bagaimana sekarang?
Dika, tolong anterin nasi bungkus ya buat Ibu Ruri.
Kamu tahu kan tempat kerjanya?
Yang toko kue itu bukan, Bu?
Ini tadi dia pesen sebelum berangkat kerja.
Nanti jangan lupa kamu minta uangnya ya.
Nak. Boleh ya, Bunda.
mending udah sehat
Tapi ingat apa pesan Bunda.
Seperti kemarin harus nurut apa kata Bunda.
makasih ya bunda
Titip Bening ya, Dika.
Jadi gimana, Bu?
Saya sama Bening boleh sementara tinggal di warung.
Bu Lala dulu.
Ibu kasihan sama anak kamu.
Kamu tetap cari kontrakan ya.
Makasih, Bu Lela.
Itu tasnya bawa masuk ke dalam ya.
Sama yang di depan juga.
Gak enak sama pembeli.
Kamu tunggu di sini ya.
Aku pengen masuk dulu ke dalam.

Kalau Bening ada uang, Bening akan beliin Bunda kue yang paling gede biar Bunda senang.
Alhamdulillah masih bagus.
Aku memang belum bisa beliin kue buat Bunda, tapi Bunda pasti senang kalau dapat buah-buahan.
Satu buat Bunda, satu buat aku, satu buat Kak Dika.
Pokoknya aku harus baik-baikin keluarganya Pak Raka.
Supaya proyek suami aku semakin lancar.
Sepertinya aku harus beliin Pak Raka sesuatu deh.
Ya, supaya bisa ambil hati dia.